Gadis lugu yang kira kita baik itu, eh ternyata pengganggu.
Suami orang. Iya ya, Bu. Ayo.

Dan semua warisan ini pasti akan menjadi milik kamu.
Iya kan? Kakek bangun, kakek jangan tinggalin Aini sendiri, kakek. Udah deh, kamu tuh jangan nangis terus. Mau kamu nangis sampai keluar air mata darah.
Juga kakek kamu tidak akan hidup lagi.
Eh, mendingan kamu sekarang rapin ruang tamu.
Saya nggak sanggup melihat jenazah bapak saya dikuburkan, Bu.
Karena sebenarnya saya masih ingin hidup bersama bapak saya.
Ya sudah, Risma.
Kamu ikhlaskan saja kepergian bapak kamu.
Jangan kamu berati.
Ya sudah, kita mau pamit ya, Risma.
Ikut campur aja urusan orang.
Lagian ngapain sih harus repot-repot ke kuburan?
Aini itu kan cuma keponakan.
Kenapa dia bisa mendapatkan jatah yang sama dengan saya?
Ya saya jelas gak terima lah, Pak.
Saya ini anak satu-satunya Pak Seno yang masih hidup.
Jadi harusnya saya mendapatkan semua kekayaan bapak saya.
Tapi ini kan permintaan dari Pak Seno.
Saya di sini hanya membacakan surat wasiatnya aja.
Lagi pula, Aini ini kan cucunya Pak Seno.
Anak kandung dari anak laki-laki Pak Seno yang sudah meninggal.
Kalau Aini ini mendapatkan warisan dari Pak Seno.
Risma, kamu kenapa sih? Bukannya tidur malah.
Mondar mandir kayak orang senewen gitu.
Mas, aku tuh lagi mikirin cara gimana biar Aini tuh keluar dari rumah ini.
Aku tuh gak rela Mas membagi.
Harta warisan dari bapak tuh sama Aini.
Ya udah kamu racunin aja biar dia mati gampang kan?
Terus kalau dia mati, Mas, notaris itu akan mencurigai kita.
Terus dia bongkar kuburannya, diotopsi, terus kita masuk penjara.
Iya juga sih.
Gimana kalau kita berakting aja, Mas? Acting?
Jadi mulai besok, Mas bentak-bentak aku aja di depan warga.
Mas maki-maki aku depan warga biar warga pada simpatik sama aku.
Terus nanti sisanya biar aku yang urus. Gimana?
Pak, ikannya tolong dibersihin ya, Pak.
Ya ampun sayang, kenapa kamu yang nyapu?
Harusnya biar tante kamu aja yang ngerjain semuanya.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Aini itu nggak boleh ngerjain apa pun di rumah ini, ngerti kamu?
Iya maaf mas, aku tuh tadi nggak sempet nyapu.
Soalnya aku kan harus belanja, aku harus nyuci.
Eh, dengar ya. Kalau besok aku masih ngeliat Aini ngerjain apa-apa, aku hajar kamu.
Risma, kenapa suami kamu kok sekarang jadi galak gitu?
Ya beginilah, Bu, nasib saya semenjak Bapak meninggal.
Suami saya tergoda sama keponakan saya sendiri, Bu.
Karena Aini itu pintar sekali menggoda.
Semenjak itu, suami saya suka marah-marah.
Mungkin karena Bapak memberikan warisan lebih banyak kepada Aini daripada saya, Bu.
Nggak tahu diri banget si Aini itu ya.
Ih, nggak nyangka ya, gadis lugu yang kira kita baik itu.
Eh, ternyata pengganggu suami orang.
Lepasin Eni.
Om kenapa sih? Ini kan belum selesai nyapu.
Eh, kamu denger ya. Mulai sekarang, mulai hari ini.
Kamu nggak perlu lagi nyapu halaman.
Belanja, jemur pakaian, pokoknya apa pun yang bisa dilihat sama orang.
Jadi kerjaan kamu ngepel, cuci, setrika, atau apa pun. Pokoknya pekerjaan yang dalam rumah.
Bukan di luar pintu depan itu.
Semua pekerjaan yang ada di pintu depan itu biar tante kamu yang ngerjain. Ngerti?
Aduh, gitu aja nggak ngerti.
Saya bingung deh, kenapa bapak saya itu bisa ngasih warisan begitu banyak sama anak bodoh kayak kamu?
Nih, mulai sekarang.
Semua pekerjaan yang ada di dalam rumah itu adalah bagian kamu.
Dan kamu jangan menyentuh semua kerjaan yang ada di luar rumah.
Itu bagian saya. Ngerti kamu?
Please, Mas, please, Mas, ini sebentar.
Gimana tadi acting aku, ha? Ibu-ibu itu semua kemakan acting aku nggak?
Tinggal selangkah lagi, Mas.
Nggak selele.
Mau ikut pengajian, Bu.
Alah, nggak usah pura-pura alim deh kamu.
Tiap hari rutin ikut pengajian, kasih sumbangan.
Di belakang kelakuan kamu busuk.
Pergi kamu, nggak usah ikut pengajian di sini.
Ya Allah, Bu, salah saya apa? Tolong izinin saya ikut pengajian ya.

Astagfirullahaladzim.
Assalamualaikum.
terus walekum salam ya pak
bisa jadi guard dulu jadi gitu ya
udah aja ya t emergen
Masjid yang agak jauh buat ikut pengajian.
Soalnya Aini nggak boleh masuk ke masjid dekat sini sama ibu-ibu.
Gak tahu kenapa.
Ternyata ibu-ibu sudah mulai memusuhi Aini.
Dan aku bisa melanjutkan rencana berikutnya.
Kamu jangan tidur dulu ya.
Aini ganti baju dulu ya.
Tante udah tidur ya?